Seandainya aja Asma tuh bisa menjadi cintanya Mas Kevin. Seperti bulan yang bisa menerangi kegelapan.
Asma yakin Mas Kevin pasti nggak akan ninggalin Asma. Abah kenapa nggak marah sih? Dia itu bukan cuma
Menghina Asma, tapi menghina Abah juga.
Amarah tidak menyelesaikan masalah. Restu bukan bicara soal amarah, Abah. Restu bicara
Soal kasih sayang. Itu jadi ragu. Apa Abah sayang sama Asma apa enggak? Abah itu sayang sama Asma.
Abah juga marah. Sama Restu. Abah teh.
Juga bisa marah. Ya.
Maaf, Bu. Saya ke sini untuk Asma. Jadi, saya harus ketemu Asma. Mas Kevin, Alda teh kan udah bilang tadi.
Iya, oh iya, benar, benar. Izinkan saya ketemu Asma sebentar saja. Saya hanya ingin minta maaf.
Ambu, ambu, ambu, ambu. Mas Kevin, Asma teh belakangan ini emang suka gitu, suka aneh.
Suka kasar, terus suka nyakitin Ambu, nyakitin Alda.
Ya Allah, seandainya aja Asma tuh bisa menjadi cintanya Mas Kevin.
Seperti bulan yang bisa menerangi kegelapan.
Asma yakin Mas Kevin pasti nggak akan ninggalin Asma.
Berarti tadi Asma duduk di tempat perempuan yang jualan.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan apa-apain Asma.
Jangan berisik kau.
Mau apa kau? Orang tua.
Pak Komandan.
Sudah, sudah. Sudah.
Abah maafin Abah. Maafin Asma nggak nurut sama.
Mas Kevin, Alda teh takut kalau terjadi sesuatu sama Asma.
Tapi Alda juga takut kalau terjadi sesuatu sama Mas Kevin, kalau Mas Kevin nyari Asma sekarang.
Mendingan Mas Kevin nginep aja di sini, kan udah malam.
Alda takut. Terus Ambu kalau ditinggal gimana, Mas Kevin?
Gue liat Asma, men.
Ya gue di Jakarta lah. Lo di mana?
Gue di rumah Asma sekarang.
Tapi gue akan ke Jakarta sekarang juga.
Lo tolong, lo tahan dia, jangan sampai dia pergi ya.
Mas Kevin mau pergi ke mana?
Mas Kevin jangan pergi.
Mas Kevin, nanti Ambu gimana, Mas Kevin?
saya harus pergi sekarang juga
Nggak bisa, Mas Kevin.
saya harus berangkat maaf
Mas Kevinnya pergi.
Mas Kevinnya pergi. Ambo cariin.
Kevin sekarang sedang perjalanan ke sini.
Dan dia pengen banget nemuin lo.
Mas Kevin mau ke sini.
Bilangin sama Mas Kevin.
Kalau Asma teh nggak mau ketemu lagi sama dia.
Itu, Mbah. Asma.
Aduh, lu tuh gimana sih, Yan? Gue udah mau sampai nih.
Gini, men.
Maybe mungkin dia menuju ke arah terminal.
Mendingan lo ke sana.
Yaudah, yaudah, gue ke sana sekarang.
thank you banget ya
Maaf aku nggak menceritakan semuanya dari awal ke kamu.
Aku baru sadar kalau aku benar-benar cinta sama kamu.
Kenapa tuh Mas Kevin bohong sama Asma?
Kenapa nggak cerita dari awal?
Dan aku udah batalin pertunangan itu demi kamu.
Mas Kevin ngebatalin pertunangan Mas Kevin.
Udah ketemu sama Mas Kevin belum ya?
Ya ditelepon aja tuh si Kevin.
Kamu punya nomor HP-nya kan?
Jangan pernah nelpon saya lagi. Saya udah capek dan saya udah muak.
Asma bikin Mas Kevin kesel ya?
Tanya aja sendiri sama orangnya.
Ambu, Mas Kevinnya marah. Marah sama Asma. Sukses. Biar rasa nyaho teh budak power. Ama, kamu jangan cemberut.
Sedih. Tuh jadi pengen nangis nih. Udah mau keluar nih air matanya nih. Ntar muka aku tuh.
Semua didatengin semut, ntar dikira air gula lagi. Nanti kecoa juga ikut datang. Cicak juga. Baik.
Kupu-kupu nanti semua. Kurangin muka kutu semua.
Kayak gitu dong.
Udah deh, kamu nggak usah mikirin Kevin terus.
Aku yakin kok kamu bisa dapetin yang lebih baik dari Kevin.
Bercanda terus sih?
Masih berani pulang.
Gadis desa itu nggak pantas buat Kevin.
Dia benar-benar kampungan.
Dan tidak berpendidikan.
Dan tidak menghargai pengorbanan Kevin.
Jadi kamu akan melupakan dia?
Kevin akan melupakan dia.
Maafin Kevin ya, Pi.